Polisi telah memeriksa 7 saksi untuk mengusut kasus mutilasi istri oleh suaminya yang terjadi di Ciamis, Jawa Barat.
Dugaan sementara motif pelaku memutilasi korban karena faktor ekonomi.
Polres Ciamis meminta keterangan 7 saksi dari keluarga, tetangga hingga rekan bisnis pelaku.
Untuk mengetahui motif pembunuhan dengan cara mutilasi dan seorang suami terhadap istrinya.
Dugaan sementara motif pembunuhan adalah faktor ekonomi yang menyebabkan pelaku depresi.
Karena pelaku terlilit utang baik pada bank maupun perorangan.
Pelaku juga kerap terdengar cekcok yang dipicu perilaku anaknya yang telah dua kali menggadaikan sepeda motor.
Sudah dua kali pelaku diperiksa polisi, namun keterangan yang diberikan selalu berubah-ubah.
Ada beberapa saksi yang sudah kita periksa, memang menerangkan bahwa korban atau pelaku ini.
Utang di perorangan maupun di bank. Nah, ya.
Untuk sementara kita belum menyimpulkan, yang jelas ada terlilit hutang.
Jumlahnya lumayan besar, di atas 100 juta.